Polisi memastikan Sultan Aziansyah merupakan anggota kelompok teror Jamaah Ansarud Daulah atau JAD.
Pelaku tunggal penyerangan terhadap polisi di Cikokol, Tangerang ini sudah dimakamkan pada Jumat ini hari.
Pelaku diketahui membeli bahan perakit bom 2 hari sebelum menyerang polisi.
Mabes Polri Jumat pagi menunjukkan sejumlah barang bukti hasil pengembangan kasus penyerangan polisi oleh Sultan Aziansyah di Cikokol, Tangerang.
Dari dua lokasi di pos polisi Cikokol dan Rumah Sultan di daerah Sepatan, polisi di antaranya menyita senjata tajam, bubuk potasium chloride, pipa PVC berbagai ukuran, baterai, dan stiker berlambang ISIS.
Kepala Divisi Humas Mabes Polri Irjen Polisi Boy Rafli Amar memastikan Sultan merupakan anggota kelompok Jamaah Ansharut Daulah atau JAD.
Kelompok yang dipimpin Aman Abdurrahman ini diketahui berafiliasi dengan ISIS.
Dalam catatan polisi, Sultan Aziansyah juga sempat
Berkunjung ke Lapas Nusa Kambangan pada Juni 2015, diduga untuk menemui sejumlah tokoh teroris yang ditahan di sana.
Nah, jadi cukup terkonfirmasi bahwa saudara Sultan adalah bagian dari jaringan sel-sel Aman Abdurrahman yang terekrut.
Hanya dalam perkembangannya kita lihat dari Oktober yang juga sampai dengan saat ini.
Inilah juga merupakan masa-masa yang kegiatannya tidak terpantau dengan baik oleh keluarganya.
Sultan yang diyakini sebagai pelaku tunggal dalam aksi penyerangan Kamis kemarin juga disebut sempat mencuri sejumlah amunisi milik dua kakaknya yang berstatus anggota polisi.
Penyidik Propam Polda Metro Jaya bersama Mabes Polri sudah memeriksa kedua kakak kandung pelaku yang merupakan personel Polda Metro Jaya.
Kakaknya tidak tahu ada uang hilang.
Tapi setelah dicek memang ada beberapa peluru yang disimpan kakaknya yang hilang, yang diambil oleh adiknya.
Jadi tambah pohon kakak juga.
Dan kita sudah cek di alat komunikasi semua tidak ada kaitan antara kakaknya dengan perilaku adanya.
Polisi juga masih mengumpulkan keterangan dari sekitar lokasi kediaman Sultan.
Wawan, pemilik toko bangunan di depan rumah pelaku juga menyebut 2 hari sebelum penyerangan Sultan membeli pipa dan 8 buah baut yang diduga untuk merakit bahan peledak.
Beli baut.
Enggak suka.
Nggak ditanya untuk apa jawabnya.
Yang mana-mana juga nggak ditanya.
Dia beli ya dilayani.
Aja, yang nggak punya pikiran ini.
Sementara itu, rumah keluarga Sultan Aziansyah di kawasan Lebak Wangi, Sepatan, Tangerang, Banten, Jumat siang masih diawasi personel Polsek Sepatan dan Polres Metro Tangerang.
Diduga menghindari amuk warga, setelah kejadian keluarga Sultan Aziansyah mengungsi ke rumah kerabatnya.
Alan Maulana, CNN Indonesia.